Dan kalau saya tips saya sih cuma simple sih, kita bisa bertahan 12 tahun karena kita nggak pernah ngecekin handphone masing-masing.